Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Untuk menyelamatkan Ibu Mila.
Tuhan berkehendak lain.
Ibu Mila meninggal dunia.
Menit yang lalu.
Dia tetap aja mau datang ke acara itu.
Orang suruhan gue.
Lo tenang aja, gue masih punya plan C.
Buat gagalin kompetisi itu.
Lo masih ikutin mereka?
Saatnya kita masuk plan C.
Kabarin gue secepatnya ya.
Bentar, bentar, ada yang telepon lagi.
Apa lagi sih?
Ada yang nelfon.
Gak tau, gak ada nomornya.
Bentar dulu, gue mau turun.
Ini nomor siapa ya?
Kalau ini nomornya madam.

Apa benar ini dengan nomor HP-nya Michelle?

Dari pihak rumah sakit.
Ingin memberitahukan kalau ibu Anda sedang berada di IGD karena kecelakaan.
Ibu saya kecelakaan.
Ini bener kan?
Yang kecelakaan itu dengan nama Ibu Mila nggak?
Beliau kritis saat dibawa ke sini.
Dan beliau selalu menyebut nama Anda.
Untungnya ibu Anda dapat menyebutkan nomor Anda.
Beliau bilang Anda adalah anak satu-satunya.

Udah. Intinya sekarang lagi di mana? Rumah sakit mana?
Beliau sedang berada di Rumah Sakit Sabda Abadi Mampang.
Kok dimatiin sih?
Lu anterin gue ke rumah sakit sekarang.
Nyokap gue kecelakaan.
Iya, tapi emang ini beneran apa enggak?
Lo percaya gitu aja?
Kenapa lu gak coba telepon nyokap lu dulu?
Nomor.
Nomor yang Anda
Gak aktif lagi.
Udah anterin gue.
Menurut lo gue bercanda gitu?
Udah, eh.
Tahu kan rumah sakitnya?
Ikut gue sekarang yuk.
Ada yang mau gue omongin sama lo. Yuk.
Sorry, gue gak ngerasa ada urusan sama lo.
Jadi mending sekarang lo minggir.
Soal lo sama Rara.
Oh, lo maunya gue bilang ke semua orang.
Kalau misalnya Davin sama si Rara.
Yaudah, ikut gue sekarang.
Jangan-jangan Arin udah tahu hubungan gue sama Rara.
Misi Mbak, IGD di mana ya?
UGD sebelah kiri.
Mbak.
Kita bisa dapat informasi nggak?
Tentang pasien yang mau kita cari di dalam IGD.
Mohon tunggu ya Kak, saya cek dulu.
Iya, mohon tunggu, Kak.
Atas nama Carmila, iya benar ada, Pak.
Ada di sebelah sana, Pak.
Jadi Davin, hubungan lo itu.
sebuah tentara yang bisa knowing
nah mungkin ini
Aku
Aku
Lo parah banget ya.
Terus sampai sembunyi-sembunyi.
Ya biar gue bisa dapet bukti yang akurat.
Lo nyimpen bukti buat ngancem gue?
Udah gue hapus.
Lo gak punya bukti lagi.
Lo kira gue gak punya backupan rekaman ini?
Aduh, gue tuh udah tahu.
Lo tuh pasti bakal hapus video ini pas gue kasih lihat.
Ya tapi gimana ya?
Lu punya video itu tapi lu gak sebarin ke anak-anak IPA sama IPS.
Lo pasti punya rencana kan?
Kalau salah lagi gimana ya, Ki?
Biar lo gak penasaran.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin.
Tapi ternyata Tuhan berkehendak lain.
Baru saja Ibu Mila meninggal dunia 10 menit yang lalu.